Kita awali CNN Indonesia Today dari informasi yang pertama. Penyakit difteri yang terjadi di Jawa Barat memaksa pemerintah Provinsi Daerah Jawa Barat menetapkan status kejadian luar biasa.
Penyakit yang diakibatkan bakteri ini menyebabkan 13 orang pasien meninggal dunia di Jawa Barat tahun 2017.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat menetapkan status kejadian luar biasa setelah adanya temuan 131 kasus dan 13 di antaranya meninggal karena penyakit difteri sepanjang tahun 2017.
Untuk mencegah penyebaran meluas dalam waktu dekat, akan dilakukan imunisasi serentak di seluruh wilayah Provinsi Jawa Barat. Kita meminta dua hal. Yang pertama, meminta kepada para pihak tenaga kesehatan supaya mengejar siapa saja masyarakat kita yang belum diimunisasi.
Imunisasi dan berkewajiban diimunisasi. Itu yang pertama. Yang kedua, kita meminta kepada masyarakat jangan ada yang nolak imunisasi karena tidak mungkin negara merugikan warganya. Pasti negara ingin menyelamatkan warganya. Selain tingkat kesadaran masyarakat akan pentingnya imunisasi masih rendah, kekebalan komunitas juga urung terbentuk akibat dilema warga akan halal dan haramnya vaksin yang diberikan.
Ikuti saja saran dari mereka itu, karena agama Islam terhadap produk ilmu pengetahuan yang diambil nilai manfaatnya untuk kita.
Kalau dibiarkan itu berarti terjerumus dalam kerusakan diri-diri kita.
Qu anfusakum itu diperintah untuk segera menjaga diri.
Penyakit difteri disebabkan oleh bakteri Corynebacterium yang mampu menyebabkan resiko kematian pada penderitanya apabila sistem imunitas tubuh tidak terbentuk secara optimal.
Jalan satu-satunya melalui vaksin antibakteri difteri.
Rumah Sakit Umum Daerah Hasan Sadikin pada tahun ini saja menerima pasien difteri sebanyak 11 pasien dan dua di antaranya meninggal dunia.
Ini adalah akibat adanya suatu kesenjangan dari imunitas.
Apakah akibat kemungkinan besar.
Akibat banyak yang imunisasi tidak lengkap, malah imunisasinya tidak dilakukan.
Sehingga kita berharap tidak terjadi lagi demikian.
Apabila kami mendapatkan dari keluarga, ini tampaknya memang masih belum ada pengetahuan yang baik bagaimana pentingnya imunisasi.
Penyakit difteri tidak hanya mengancam anak-anak.
Namun juga pada orang dewasa.
Setiap orang dewasa perlu melakukan vaksin difteri ulang 10 tahun sekali.
Artabima Aditya, Bandung.